Kabupaten Mimika, Paskalis Kirwelakubun mengatakan jumlah CPNS yang telah terdaftar dan terverifikasi hari ini harus melakukan verifikasi kembali sesuai dengan jadwal yang telah ditetapkan. BKPSDM membagi tes menjadi 3 sesi yang dilaksanakan selama 6 hari di SMP Negeri 2.
Unit komputer yang telah terkoneksi dengan jaringan internet telah disediakan.
Peserta tidak diperbolehkan membawa tas, telepon seluler, dan barang lain ke dalam ruangan.
Peserta hanya boleh membawa KTP dan nomor tes.
Serta menyiapkan PIN akses yang telah terdaftar untuk melakukan registrasi.
Satu ruangan akan diisi sekitar 40 peserta dan tes akan berlangsung selama 2 jam.
Di Timika dibuka 300 formulir.
Yang terdiri atas guru, tenaga kesehatan, dan tenaga teknis lain. Ini kan pembukaan, jadi kita ini lihat situasi, mungkin hari ini mungkin dua sisi aja karena ya mall karena pembukaan selesai dulu mungkin.
Pertama itu dia sudah sekitar jam 10-an. Ya, mungkin kita kejar kalau tidak dua sesi, mungkin tiga sesi untuk hari ini. Total semua kan 2.455. Untuk sampai yang Puluhan pemuda yang mengaku kaum intelektual muda suku Amungme.
Dan Kamoro melakukan aksi pemalangan pintu di tempat pelaksanaan tes CPNS di Kabupaten Mimika.
Mereka meminta tes PNS di Timika hari ini dihentikan.
Kaum intelektual muda suku Amungme dan Kamoro.
Rabu pagi melakukan aksi pemalangan pintu gerbang SMP Negeri 2 Timika.
Tempat tes PNS akan dilaksanakan.
Mereka meminta proses tes CPNS dibatalkan.
Hal ini dilakukan lantaran banyak anak Papua yang tidak diakomodasi menjadi PNS tahun ini. Massa menghalangi.
Pintu masuk sekolah dengan spanduk bertuliskan permintaan dibatalkannya tes CPNS hari ini.
Pihaknya mengaku telah 3 kali bertemu dengan dinas terkait.
Meminta agar mengakomodasi anak asli Papua dalam tes PNS tahun ini.
Tetapi tidak membuahkan hasil.
Untuk PNS ya Pak? Ya, baru nanti.
Sisanya baru itu dari luar. Sesuai janji Bupati yang keluar di media massa.
BKD belum ada penyelesaian.
Solusi belum ada dari Sekda dengan Ketua BK.

Belum ada.
Kepolisian pun bernegosiasi dan meminta masa menyampaikan aspirasi ke DPR.
Karena tidak membuahkan hasil, polisi menggiring massa ke markas Polres Mimika untuk diamankan.
Kasat Sabara Polres Mimika Ibtu Matius TAT mengatakan,
Masa yang datang ini adalah peserta.
Yang tidak lolos seleksi.
Tadi mereka aksinya apa yang tadi?
Aksinya karena kemarin mereka sesuai dengan hasil seleksi PNS.
Tingkat pusat dari beberapa yang tadi yang melaksanakan demo tadi.
Tidak memenuhi syarat.
Sehingga mereka berusaha menggagalkan kegiatan nasional ini.
Nah, kita sudah kasih himbauan dari awal.
hak haknya sebagaimana diaturlah undang undang nomor sembilan tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan
Tahun 98 tentang penyampaian pendapat di muka umum.
Bahkan ancaman pidana itu tersampaikan.
Tapi ngeyel tidak mendengarkan.
Saat tidak mendengarkan, kita harus tegas.
Aparat kepolisian harus tegas memberikan perlindungan kepada orang yang mau melakukan kegiatan.
Secara nasional tidak bisa digagalkan oleh siapa pun.
Kasat Sabara Polres Mimika menyebut.
Sedikitnya 15 orang yang melakukan aksi pemalangan pintu.
Ditangkap petugas Polres Mimika.
Saiman, Timika, Papua.